Yuk Popo Ustadz, si Om Dadang itu mendaftarkan dirinya sebagai penerima zakat.
Yang kaya sebagai penerima.
Kenapa kamu menangis?
Sesuatu yang meresahkan sudah dimusnahkan.
Seharusnya kamu bersyukur.
Di situ ada catatan kredit orang-orang, Pak Ustadz.
Itu kesalahan kamu sendiri.
Harusnya buku ini kamu amankan.
Kamu jangan capek-capek.
Biar bapak saja itu.
Kalau ini kan emang Pebri yang mesti kerjain.
Assalamualaikum, Kang Akum.
Udah aman, Neng.
Ini mau Bapak yang lanjutkan atau kamu?
Bapak teh bikin Febri kaget.
Itu Mang Ocat, Neng.
Hati hati sama dia.
Buku itu adalah jendela ilmu pengetahuan.
Ditulis untuk menambah wawasan.
Dan membuka pola pemikiran.
Tapi sekarang ada sebagian buku.
Yang ditulis untuk merusak wawasan.
Dan merusak pola pemikiran.
Saya mah selalu betul.
Kalian yang selalu salah.
Adalah jendela ilmu pengetahuan.
Kok nanya utangnya sekarang?
Kan pembayarannya juga masih lama tuh, Mang Ocad.
Kalau saya mah cuma nginget-ngingetin aja tuh, Sep.
Utang kamu teh berapa sama saya?
Emang ada apa sih?
Pasti saya bayar atuh Mang Ocad.
Buku catatan saya terbakar.
Padahal saya teh mau bayar lunas, Mang Ocad.
Tapi kalau catatannya ada.
Bisa aja sebenarnya cicilan saya sudah lunas.
Kalau mau nagih juga harus ada buku catatannya tuh, Mang Ocad.
Biar sama-sama enak dan adil.
Kalau nggak ada gimana?
Gimana lagi atuh?
Kan saya nggak ada bukti berhutang sama Mang Ocad.
Kan kita punya perjanjian.
Perjanjian teh bisa kuat kalau ada saksi.
Kalau saksinya sudah almarhum.
Jadi abu kayak buku itu.
Maka batal perjanjiannya, Mang Ocad.
Iya, Pak Ustadz.
Saya teh diundang sama Pak Kades.
Insya Allah, Pak Ustadz.
Tidak enak kalau tidak datang.
Ada permintaan ceramah juga.
Untuk menunjukkan bahwa.
Anak didik saya.
Lagian ketinggian nanti kalau saya.
Ceramah di masjid-masjid besar.
Di Turki, di Mesir.
Itu mah sudah terbiasa.
Yang ini mah kecil.
Buat saya mah.
Iya, Pak Ustadz.
Tunjukkan kamu adalah.
Anak didik saya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz ke mana lagi sih?
Puasa-puasa teriak.
Pak Ustadz habis dari mana aja sih?
tadi dia nungguin aku
Nungguin opa Ustadz tahu.
Duduk, duduk.
Nih, formulir warga yang Opa Ustadz minta.
Ustadz lihat deh.
Ada yang seru.
Opa Ustadz baca aja sendiri.
Tuh di situ.
Si Om Dadang itu mendaftarkan dirinya sebagai.
Yang kaya sebagai penerima.
Yang miskin sebagai pemberi.
Kalau dia marah, suruh menghadap saya.
Oke, siap Bapak Ustadz.
Semakin tidak karuan.
Ah, mendingan juga pulang.
Daripada denger omongannya si Dadang.
Kayak ambulan bagaimana maksud kamu, Ceng?
Itu yang bunyinya.
Kalau mau minum air sumur di sini juga ada, Ceng.
Nggak ada sini air tajin saya ngomong.
Nyari siapa, Tut?
Aku mau ketemu sama Om Dadang, Om.
Aya naon tuh?
Saya nggak jadi pulang ah.
Kayaknya ada yang seru nih.
Ini Om Dadang.
Aku disuruh sama Opa Ustadz Kemet buat balikin formnya Om Dadang.
Ceng, itu formulir saya, eh.
sampai jumpa lagi